Bagaimana catatan media terkait dengan kasus gagal ginjal akut ini?
Kita masih bersama dengan dua wakil pemimpin redaksi dari cnnindonesia.com, Ike Agestu dan detik.com, Elvan Dhani Sutrisno.
Baike dan Mas Elvan, salah satu pertanyaan terbesar saat ini bukan hanya penanganannya saja, bukan hanya perkembangannya saja.
Namun juga siapa yang bertanggung jawab atas kasus ini.
BPOM memang sudah memidanakan dua perusahaan farmasi. Namun BPOM sendiri disebutkan oleh Ombudsman.
Ditemukan ada dugaan maladministrasi yang dilakukan oleh BPOM, salah satunya bersama dengan Kemenkes.
Kemudian Komunitas Konsumen Indonesia ini melakukan somasi terhadap BPOM karena diduga melakukan kebohongan publik dan lain sebagainya.
Saya ke Mas Elvan terlebih dahulu, bagaimana sebenarnya media melihat masalah ini?
Siapa yang harus bertanggung jawab?
Siapa yang harus bertanggung jawab? Ya udah jelas dong, kalau udah kayak gini ya yang bertanggung jawab siapa yang apa yang bisa bikin obat ya, yang katanya Menkes kan penyebabnya sirup nih.
Menkes kalau ditanya wartawan jawabannya udah ini sirup obat batuk penyebabnya. Oke. Kalau itu penyebabnya, mungkin belum ada hasil investigasi.
Tapi kan beliau sudah menyimpulkan. Berarti yang bertanggung jawab adalah siapa yang bisa bikin itu obat bisa sampai dan diminum kemudian mengakibatkan.
Gagal ginjal akut. Ya, siapa yang bisa melibatkan? Kalau berangkat dari pernyataannya Menko PMK, ya obat itu adalah obat impor.
Obat impor dari negara Afrika Selatan, ya, pertama.
Menteri PMK sedang berkoordinasi dengan Menteri Perdagangan.
Ya, nanti kita tunggu hasilnya seperti apa hasil koordinasinya.
Yang kedua, kemudian obat masuk ke Indonesia sebelum bisa diedarkan.
Kan ada di obat itu kan ada Menkes ya, Menkes sebagai pengawas regulator juga.
Kemudian ada.
Badan POM.
Badan POM juga kan di situ ada labelnya juga kan ada ya.
Itu kemudian seperti apa pengawasannya.
Seperti apa sirkulasi obatnya.
Oke. Nah, kemudian organisasi kan banyak ya yang terkait dengan itu.
Bagaimana pekerja kemudian bisa bahasanya kayak kecolongan ya kan.
Kemudian akhirnya kena lah itu masyarakat.
Dari apa, dari ini ya, dari masyarakat yang kena segala macam.
List obat yang kemudian disampaikan itu.
Ternyata kan obat.
Obat yang kemudian mengakibatkan dituduh.
Mengakibatkan gagal ginjal akut.
Itu kan obat yang harganya murah sekali.
Saya nggak sebut merek ya, karena nanti bisa jadi ini kan.
Jadi meskipun sudah disebut ini yang berpotensi memicu.
Karena ada kandungan etilen glikol yang berlebihan.
Kemudian dianggap memicu terjadinya gagal ginjal akut.
Itu obat murah itu.
Jadi harganya sampai sekarang bisa.
Dicek masih ada di toko online.
Itu sekitar 6.500 sampai 5.000, 6.500, nggak sampai 10.000 satu botol.
Itu jauh sekali dengan obat-obat yang biasa di.
Yang secara proper ada di puskesmas.
Misalnya kemudian di rumah sakit.
Rumah sakit yang memang rumah sakit ya.
Lalu bagaimana dengan klinik-klinik yang kecil-kecil?
Di daerah-daerah di perkotaan yang banyak menyebar itu.
Nah, itu kan juga banyak sekali yang harus dicek satu persatu tuh.
Ini barang bisa masuk.
Kalau memang yang disalahkan adalah sirup.
Mereka juga sudah memberikan pembelaan.
Mereka salah satu produsen itu sudah melakukan.
sudah mengimpor itu dari seribu sembilan ratus tujuh puluh an
Jadi udah berpuluh-puluh tahun lalu dan.
Mereka merasa tidak pernah ada masalah selama ini.
Nah, kemudian pertanyaannya kenapa kok
Tiba-tiba ada masalah.
Ini pertanyaan berikutnya, Caca.
Apakah betul ini tiba-tiba?
Jadi tiba-tiba aja terjadi di Indonesia.
Banyak yang kena.
Kemudian tiba-tiba juga suatu kebetulan di Zambia, di Nigeria juga terjadi kasus yang sama.
Apakah ini tiba-tiba?
Pemerintah itu perlu menjelaskan.
Kalau memang tiba-tiba jelaskan runutannya gitu secara terbuka.
Jangan-jangan memang baru ketahuan.
Tentu kita belajar banyak dari kasus COVID-19 ya.
Di mana waktu itu orang yang pertama kena hanya beberapa orang.
Waktu itu kita juga selalu membantah bahwa.
nggak ada yang masuk nggak ada yang masuk
Tapi begitu satu dua orang.
Karena ber gitu udah langsung kencang betul itu.
Jadi belajar dari pengalaman gitu.
Betul kata Presiden Jokowi.
Dalam memimpin rapat kabinet, Pak Jokowi menyampaikan bahwa ini jangan dianggap kasus sepele.
Saya kira juga jangan aja yang menganggap ini kasus sepele.
Jadi penyebabnya juga harus diputuskan berdasarkan investigasi yang mendalam.
Saya yang tadi saya sebutkan.
Rasa rasanya semuanya harus berada.
Diklarifikasi tujuannya apa?
Supaya tidak terjadi hal yang sama ke depannya.
Semuanya, semua pihak harus berani untuk jujur kepada masyarakat juga ya, Mas ya.
Produsen itu sampai bilang.
Ini kan namanya media ya.
Kami tentu berimbang ya.
Bukan kami bela salah satu, tidak.
Tujuan kami kan untuk membela kepentingan masyarakat.
Dari produsen itu bilang bahwa ini kan takarannya kita segini.
Takaran pemerintah segini, takaran ini segini.
Mereka juga bingung sama regulasi.
Ya bisa kita bisa bilang mereka terjadi kasus, produsen pasti akan.
Inilah ya, apa namanya, memberikan pernyataan untuk yang membela diri atau apalah.
Apalagi dari pemerintah sudah arahnya sudah jelas kan.
Mempidanakan si apa namanya perusahaan-perusahaan ini.
Kalau dari pernyataannya Menteri Menko PMK sih mereka mau mempidanakan produsen yang melanggar ini.
Ya kalau produsen mau dipidanakan ya pidanakan juga importirnya dong.
Pidanakan juga orang-orang yang terlibat gitu.
Saya ingat loh perintah presiden ya.
Yang saya dengar, saya catat nih bahwa jangan main-main dengan keselamatan masyarakat.
Menko PMK ingin memidanakan produsen.
BPOM juga memindahkan dua perusahaan farmasi.
Apakah ini artinya yang paling salah di sini adalah perusahaan farmasinya dan produsennya, Mbak Ike?
Bagaimana cnnindonesia.com melihatnya?
Ya, saya pikir kalau siapa yang paling bertanggung jawab?
Apakah perusahaan farmasi bertanggung jawab? Saya pikir iya.
Makanya sekarang ada dua perusahaan farmasi yang sedang diperiksa di Bareskrim.
Tapi sampai saat ini sepertinya dua perusahaan farmasi tersebut.
Baik dari BPOM dan Bareskrim itu tidak dirilis ke publik.
Apa saja perusahaan farmasi yang bertanggung jawab ini sampai sekarang tidak secara transparan dipublis.
Dirilis gitu ya.
Diinfokan ke publik.
Saya pikir itu juga salah satunya yang kita minta kepada pemerintah.
Kepada pihak-pihak yang menangani kasus ini.
Untuk selain juga mempidanakan orang-orang yang bertanggung jawab.
Karena kalau kemarin kan Komnas HAM udah ketemu sama
BPOM ya.
Dan saya pikir ada poin bagus.
Karena 157 orang ya.
Saja ya yang meninggal per minggu lalu.
satu ratus lima puluh tujuh anak yang meninggal dunia itu tidak sedikit
Itu sangat banyak.
Itu anak orang semua.
Bayangkan kalau itu terjadi di keluarga kita gitu ya.
Jadi dengan banyaknya itu.
Itu sebenarnya sudah bisa kita sebut sebagai kejadian luar biasa.
Karena ada 157 anak.
Nah, karena itu ya harus ada yang bertanggung jawab.
Selain itu juga ya harus transparan kepada publik.
Karena saya pikir publik berhak tahu kok perusahaan mana yang misalnya nanti terbukti lalai.
Terhadap bahan baku mereka ya.
Ya mereka juga harus menanggung akibatnya.
Karena itu harus dibuka ke publik.
Mereka memang harus bertanggung jawab.
Jadi nggak perlu disembunyikan gitu.
Publik berhak untuk tahu gitu.
Publik berhak untuk tahu perusahaan mana yang lalai.
Kematian sebanyak ini anak.
Jadi saya pikir sekarang pemerintah, kita berharap tidak ada lagi korban yang bertambah.
Karena seharusnya sudah di stop ya.
Maksudnya penggunaan obat sirup sudah sempat di stop semua oleh Menkes.
Lalu kemudian Menkes juga mendapatkan antidotnya.
dari yang harus diimpor dari beberapa negara.
Kayaknya yang sudah datang ke negara kita itu ada dari Singapura.
Jepang, lalu Australia. Antidot.
Antidotumnya sudah ditemukan gitu ya.
Sehingga kita berharap tidak ada lagi korban bertambah gitu ya.
Karena sirupnya juga sudah dihentikan.
Tapi dengan sebanyak ini korban,
Ini ya sudah bisa disebut kejadian luar biasa.
Sehingga harus ada yang bertanggung jawab.
Selain itu, ya publik berhak untuk mengetahui secara transparan proses hukumnya seperti apa.
Siapa pihak-pihak yang bermasalah tidak perlu ditutupi. Saya
Poin yang sama adalah kejujuran dan transparansi.
Mas Elvan, KLB ini sudah disebutkan oleh Mbak Ike bahwa pentingnya untuk menetapkan status KLB.
Karena sudah banyak sekali korbannya.
Setidaknya dari catatan kita ada 157 anak.
Namun yang saya baca saat ini Menkes dan juga pemerintah sepertinya tidak melihat adanya urgensi untuk menetapkan KLB.
Dari catatannya Detikcom, kenapa?
Jadi begini, Caca.
Dari yang saya ikuti, Menkes itu menyampaikan bahwa KLB ini lucu kalau KLB katanya.
Karena kasusnya sudah menurun.
Jadi karena kasusnya sudah menurun, sudah tertangani.
Jadi tidak perlu ada KLB gitu kan.
Cuman masalahnya KLB itu sebetulnya kan bukan tentang sesuatu yang sudah ditangani gitu loh.
Sebenarnya itu tuh tentang yang tadi pertanyaan saya tadi sebetulnya.
Ya kan Menko PMK kan menyampaikan ini kejadian tiba-tiba.
Juga bareng dengan Afrika.
Penyebabnya adalah kemungkinan impor obat.
Kemudian sampai sekarang kan obat impor masih beredar.
Jadi menurut saya yang paling benar sekarang adalah ditetapkan KLB sebagai payung paling besar dalam investigasi obat-obat impor.
Ya kalau memang betul.
Elvan, apakah ada kekhawatiran pemerintah jika menetapkan ini menjadi KLB?
Pemerintah itu artinya harus transparan memberitahukan seperti yang tadi Mas Elvan bilang mengenai alasan-alasan apakah ini tiba-tiba atau tidak.
Apakah ada kekhawatiran itu di pemerintah makanya mereka enggan untuk menetapkan KLB?
Jadi tadi Mbak Ike sampaikan korbannya sekian orang manusia, ya.
Apa artinya pemerintah menganggap itu besar atau tidak?
Pak Jokowi aja bilang bahwa jangan sepelekan.
Jadi mestinya pembantunya juga sama, berpikiran sama.
Saya kira harus ditetapkan KLB, kemudian dilakukan evaluasi menyeluruh.
Karena tadi diduga penyebabnya dari impor ya kan banyak banget obat impor tuh.
Cek lagi semuanya.
Ya, jangan-jangan di luar ini obat batuk ini masih banyak lagi yang lain yang juga berbahaya.
Cek lagi takaran-takarannya satu persatu harus dikelirkan.
Dan kalau terbuka ya pemerintah harus terbuka dong.
Kalau pemerintah tidak terbuka, tidak menetapkan KLB karena khawatir terjadi misalnya kepanikan ya.
Kemudian pemerintah seperti kayak tadi disinggung juga sama Mbak Ike.
Tidak membuka kasus yang sedang ditangani.
Lagi-lagi mungkin jangan-jangan takutnya kepanikan.
Kalau jangan salah, sekarang tuh rakyat sudah panik.
Saya nih, ya saya ini kan punya anak juga dua, masih kecil-kecil SD, dua-duanya.
Anak saya itu lagi nggak enak badan, nggak mau minum obat, Kakak.
Itu benar kejadian gitu.
Dia nanya dengan sangat serius.
Ini obat sirup nggak mau, takut ayah, takut nanti ada racunnya.
Dia sudah menyebutnya obat beracun loh. Jangan itu.
Ini baru keluarga saya sendiri, bukan yang lain-lain gitu loh.
Dan saya makanya saya berani cerita ya karena anak saya sendiri.
Nggak ada yang dibuat-buat gitu.
Jadi artinya kekhawatiran di masyarakat itu sudah meluas.
Kenapa? Karena ini obat. Kenapa?
Karena ini terjadi pada anak-anak.
Kenapa? Karena ini sudah sangat mengkhawatirkan.
Artinya siapa sih orang tua yang nggak peduli dengan anaknya?
Ceklah rumah sakit ibu dan anak mana yang kosong setiap akhir pekan.
Pasti sakit sedikit diperiksain.
Artinya apa? Artinya jangan main-main.
Dibereskan secara menyeluruh begitu, Caca.
Baik, Mbak Ike, apa yang bisa kita lakukan sebagai media?
Yang bisa menyampaikan banyak hal kepada masyarakat.
Agar kekhawatiran dan kepanikan yang seperti tadi dikatakan oleh Mas Elvan ini bisa menurun di masyarakat.
Setidaknya kita bisa berkontribusi.
Distribusi langsung kepada masyarakat, Mbak?
Yang ya, terima kasih, Caca.
Saya pikir yang pertama tadi yang sudah kita sebut bersama-sama adalah mendorong agar pihak-pihak yang bertanggung jawab itu dipidana.
Dihukum, disangsi gitu ya, diberikan sanksi.
Lalu kemudian kita juga bisa mendorong untuk transparansi.
Transparansi tadi saya juga lupa menyebutkan.
Bukan cuma soal siapa yang bertanggung jawab.
Dan itu dibuka secara transparan kepada rakyat.
Tapi juga poin di mana kalau menurut Menkes itu kan apa namanya, kenapa puluhan tahun yang lalu misalnya obat ini sebenarnya nggak masalah.
Karena sebenarnya kan semua obat sirup ini itu kan pakai pelarut.
Pelarutnya dalam bentuk polyethylene.
Nah, polyethylene glycol ini tidak beracun.
Tapi pada waktu kalau membuatnya tidak bagus,
Ini kata-kata Kemenkes saya kutip pada waktu pers soal ini.
Kalau buahnya tidak bagus, maka akan ada impuritas atau cemaran.
Nah, cemarannya ini dalam bentuk etilen glikol dan dietilen glikol.
Ini yang berbahaya dan menyebabkan kematian.
Hingga kita menduga pada waktu apa baru sekarang?
Jadi karena baru sekarang proses produksi ini yang tidak sempurna.
Jadi pembuatannya nggak bagus.
Sehingga ada cemaran.
Jadi baru-baru ini.
Nah, yang perlu juga dijelaskan ke publik adalah sejak kapan.
Harusnya kan bisa di trace ya.
Bisa di-trace oleh pemerintah sejak kapan apa namanya proses pembuatan ini mulai nggak bagus.
Dan produksinya masuk ke Indonesia sejak kapan?
Sehingga kita bisa tahu obat-obat mana aja yang bisa kita konsumsi dan tidak boleh dan harus dibuang.
Dan harus mungkin bukan dibuang ya.
Dikumpulkan lagi ke Kemenkes.
Membuang obat juga nggak bisa sembarangan.
Lalu kemudian yang bisa kita lakukan adalah kita harus mendorong untuk BPOM itu melakukan sistem pengawasan obat secara teratur dan lebih ketat gitu.
Karena untuk kasus ini sebenarnya BPOM memang mengakui.
Mereka tidak mengecek soal cemaran etilen glikol dan dietilen glikol di dalam obat.
Itu mereka akui.
Sehingga yang bisa kita dorong juga sebagai media adalah sistem pengawasan obat kita harus lebih
lebih ketat sekarang.
Jadi BPOM juga harus mengevaluasi sistem pengawasan obat yang mereka lakukan.
Jadi saya pikir itu beberapa poin yang bisa kita dorong untuk dilakukan oleh pemerintah.
Baik, kita akan sama-sama kawal terus ya, Mbak Ike. Dan kemudian
Ini tidak terjadi lagi ya. Sistem pengawasan obat kalau misalnya itu dilakukan lebih ketat dan di masa depan.
Jadi kasus-kasus cemaran dalam obat yang akibatnya sangat fatal seperti ini tidak terjadi lagi.
Baik, kita akan terus kawal bersama-sama agar tidak terjadi lagi kejadian yang sama dan harus menelan korban ratusan anak-anak Indonesia.
Terima kasih Wakil Pemimpin Redaksi cnnindonesia.com Ike Agestu dan juga Wakil Pemimpin Redaksi Detik.com Elvan Dhani Sutrisno.
Atas bincang-bincangnya pada malam hari ini.
Terima kasih, Caca.